Dia menguasai jurus itu.
Ini lapar diamin.
Sama aman saya juga.
Ya udah tuh nyari Raden mah nanti aja tuh ya.
Kita urusin perut kita dulu.
Apa itu teh bagus eh?
Wah, sigana mah kelinci, Amin.
kemana itu si kelinci itu
Dibakar we atuh Ki Aman.
Atuh sama bulunya meureun.
Geus teu kuat lapar yo.
Anak kecil.
Nah, ini dia nih cari-cari.
Itu kelinci Nyai mau dibawa ke mana?
Mau dibawa jalan-jalan.
Kalau dibawa jalan-jalan mah atuh.
Nyai we dibuat jalan teh. Ulah.
Aduh, ngajak kieu geuning.
Untung hamba bertemu Gusti di sini.
Ada apa mencariku?
Ada seseorang mencari Gusti.
Dia menyebutkan namanya Raja Sunu.
Sehingga hamba tidak bisa menghadapinya.
Di mana dia sekarang?
Aku di sini, Rangga Buana.
Siliwangi. Nyali.
Tolong aku, Siliwangi.
tamu adalah war "
Aku lepas.
Aku. Siliwangi.
Prabu Siliwangi, aku mencintaimu.
Ternyata kau berhasil keluar dari alam siluman.
Apa kau kaget?
Sekarang aku sudah kembali.
Dan aku ingin membalaskan semua dendam.
Kita habisi dia sekarang.
Bolehkah aku meminta makanan? Perutku sangat lapar sekali, Ki.
Sebagai imbalannya, aku bersedia melakukan pekerjaan apa pun.
Baik, saya akan memberi makanan ini.
Asal kamu mau mengangkat sampah-sampah ini dan buang di sana.
Tapi Ki, bolehkah aku meminta makanannya sekarang?
Karena perutku sangatlah lapar.
Mungkin Dewata yang Agung menghendaki aku untuk menjalani semua ini.
Kini aku harus tahu susahnya mendapatkan sesuatu yang aku mau dengan kerja kerasku sendiri.
Tanpa harus mengandalkan orang lain.
Dan agar aku mengerti bagaimana nasib rakyatku, aku tidak boleh mengeluh.
aku harus mencari kemampuan
aku harus mencari kemampuan
Aku harus menjalani semua ini dengan ikhlas.
Nak, bolehkah nenek minta makan?
Nenek lapar, sudah 2 hari belum makan.
Enak sekali dia datang tinggal minta.
Apa dia pikir cuma dia yang lapar dan butuh makanan?
Kenapa? Apakah kamu keberatan?
Ya sudah, kalau keberatan.
Dewata yang agung, mungkin ini adalah ujianmu agar aku mau berbagi dengan orang lain.
Tidak memikirkan diriku sendiri.
Ini, Nek, makanlah.
Terima kasih, Nak.
Memang kamu berhati mulia.
Semoga Tuhan membalasnya berlipat-lipat.
Aku.

Nyai, tunggu di sana. Biar aku yang menghadap dia.
Harus kutahan dengan jurus Brajamusti.